Ya, sebatas komunikasi informal antar petinggi-petinggi partai. Tetapi.
Hari lalu PLT Ketum mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo dan juga Pak Gibran.
Nah, ini apakah sekiranya akan ada balasan kunjungan Pak Prabowo?
Ke P3 atau enggak P3 ke Pak Prabowo, ini bagaimana nih Pak ke depannya?
Dalam Islam diajarkan bahwa silaturahmi itu dianjurkan karena membuka pintu rezeki.
Jadi kalau ada kawan-kawan dari Gerindra, Pak Prabowo khususnya mau bersilaturahmi ke P3.
Ya tentu kami sangat welcome dan merasa kami tersanjung gitu kan.
Tetapi sampai saat ini posisi kami ya menunggu.
Kita tidak membatasi siapa yang mau bersilaturahmi, siapa pun boleh ke P3.
Tapi sampai saat ini belum ada komunikasi mau ada pertemuan atau apa pun gitu, Pak?
Ya, sebatas komunikasi informal antar petinggi-petinggi partai.
Tetapi kalau dari pernyataannya teman-teman Gerindra ada keinginan untuk silaturahmi.
Kita welcome saja, kita terbuka saja gitu kan.
Pak, dengan disampaikannya keinginan itu ya Pak ya dari pihak Gerindra atau enggak pihak Pak Prabowo.
Ini bagaimana Pak ke depannya P3 dengan Ganjar Mahfud?
Karena kan tadi sore juga TPN.
Baru saja mendaftarkan gugatan gitu, Pak, ya.
Kita belum berandai-andai ke depan karena P3 masih fokus terhadap hasil gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Baru setelah nanti hasil MK seperti apa baru kita putuskan.
Saya kira soal silaturahmi, komunikasi politik itu baik-baik saja.
Itulah indahnya demokrasi di Indonesia.
Kita boleh bersaing, boleh berkontestasi, tetapi tidak boleh ada dendam di antara kita.
Setelah pemilu selesai, semuanya berkawan, semuanya membangun NKRI untuk kemajuan bangsa.
Sekali lagi, silaturahmi politik, komunikasi politik antar elemen bangsa itu merupakan hal yang baik.
Pengajaran demokrasi beradab bagi rakyat Indonesia.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.